Kamu kenapa sih, Mas?
Kayak lagi ada yang dipikirin.
Enggak ada.
Kamu jangan bohong sama aku, Mas.
Cerita dong kenapa?
Ya bisa, insya Allah. Tapi mama harap nanti Rena.
Bisa lebih kayak mama. Oke? Iya. Tahu nggak, Din? Kamu tuh udah jadi role modelnya Reina. Makanya dia pengen kayak mama. Alhamdulillah dong, bagus. Mas.
Masak ya buat makan malam. Saya bantuin boleh?
Kecil-kecil ya.
Biar lembut nanti pasti makan.
Terus kamu ngapain?
Mau ngerebus ini dulu.
Ya kan mau bikin sop.
Aku boleh nanya nggak?
Aku pengen tahu.
Kalau suami cemburu itu karena apa ya, Mas?
Biar aku tahu.
Kalau suami aku cemburu itu karena apa?
Biar aku bisa jaga sikap.
Supaya suami aku gak cemburuan.
Biar aku bisa lebih hati-hati.
Ya cemburu itu kan hal yang wajar.
Gak usah diperpanjang lah ya.
Yang ada nanti malah.
Ya, tapi kan harus tahu, Mas.
Biar aku bisa belajar.
Apa yang kamu cemburuin dari aku?
Soalnya kamu kan gak pernah bilang-bilang kalau kamu cemburuan.
Oma, aku mau masuk dapur.
Biarin aja dulu.
Lagi pula ya, kamu juga harus tahu.
Bahkan dia setia menunggu selama hampir 2 tahun.
Dia punya harapan kalau suaminya akan kembali.
Walaupun kemungkinan itu.
Karena selalu berharap suaminya akan kembali.
Dan akhirnya suaminya kembali.
Bahkan dengan suaminya kembali aja dia masih sabar.
untuk menangani siapapun
dia masih sabar
ada yang menunggu
dia masih sabar
dia masih sabar
dia masih sabar
dia masih sabar
dia masih sabar
dia masih sabar
Mau, aku udah boleh lihat belum?
Terus saya harus ngapain lagi?
Ini saya harus ngapain?
Ya terserah kamu mau ngapain.
Ya kan kamu yang tahu.
Tadi ngomong terus.
Emang udah matang?
Aku tanya juga.
Mau jawaban apa dari saya?
Makasih udah nunggu udah lama.
Perempuan kamu gak sia-sia gitu.
Apa kek?
Bikin aku seneng kek.
Makasih karena sudah menunggu terlalu lama ya.
Ya pengen tahu aja.
Waktu kamu nunggu saya.
Ngurusin anak, ngurusin kerjaan, rumah.
Gak jatuh cinta sama orang lain?
Kepikiran untuk menerima orang lain.
Saya dengar.
Ada yang dijodoh-jodohin ya.
Ada yang apa?
Siapa? Ih, apa sih?
Kali aja kamu mau jujur.
Ih, gak ada yang jodoh-jodohin aku ya?
Oh, cemburu dia.
Iya, tapi gak mau ngaku.
Kamu gak mau kan?
Aku diambil sama orang lain, ya kan?
Jadi kalau aku dijodohin gak apa-apa?
Terserah kamu.
Aku sih nggak mau.
Kalau misalkan saya kemarin nggak pulang gimana?
Ya udah aku sendiri.
Eh, kita main ke kamar aja yuk.
Mau gak? Let's go, yuk, yuk, yuk.
Kalau aku nggak boleh ikutan?
Aku mau masuk aja.
Jangan, jangan masuk.
Nanti kamu mengganggu mama papa.
Kenapa aku nggak boleh masuk?
Kan aku akan diem.
Kamu akan diem dan gak akan ganggu.
Ingat gak dulu?
Nah, sekarang papanya udah pulang.
Sekarang mereka lagi berbahagia.
Dan lagi bercanda bercanda.
Nanti kalau misalnya Rena masuk.
Bercanda-bercandaannya, ketawa-ketawaannya.
Jadi berhenti deh.
Kita kasih waktu buat mama sama papa ya.
Pintar ya.
Yuk, yuk.
Pak, udah dong, Pak.
Bisa makan sendiri kok.
Ini dari tadi disuapin terus.
Tinggal satu suap lagi.
Nah, gitu dong.
Aku nih kayak sakit parah beneran loh diginiin.
Aku nganggapnya nggak begitu.
Aku lagi manjain kamu aja.
Kamu kan senang dimanjain sama aku.
Yang di mulut.
Kan kalau makanannya habis.
Yang masak juga seneng.
Boleh minta minum nggak pedes?
Minum harus banyak.
Jangan sampai kurang cairan.
Ada bunyi telepon.
Kok tumben ya?
Eh, waalaikumsalam.
Cucu opa yang cantik.
Pasti video call Oma sama Opa karena ada yang mau diceritain ya.
Oma udah baikan?
Oma udah sehat.
Kok Opa nggak ditanyain sih?
Opa juga sehat, sayang.
Opa, Oma, tahu nggak?
Mama lagi viral.
Iya, itu mama jadi terkenal karena video mama ngajar sambil bawa Ade Askara.
Karena seorang ibu.
Karena sambil mengasuh anak, dia juga mengerjakan pekerjaannya.
So viral dalam konteks yang sangat positif.
Alhamdulillah kalau gitu.
Boleh di-share videonya ke kami?
Ya baik, nanti saya akan kirimkan.
Kalau gitu saya sudahi dulu, saya tutup.
ah itu dia
Proses pembelajaran pada hakikatnya adalah proses belajar siswa sebagai manusia pembelajar.
Oleh karena itu.
Kalian langsung bikin aja rangkumannya tentang.
Didasarkan.
Andin yang dulu kuperlakukan buruk, sekarang sudah menjadi sosok yang hebat.
Dan perilakunya pun terjaga baik.
Betapa aku malu.
Mengingat bagaimana dulu aku memperlakukan Andin, ya Allah.
Putri papa udah jadi orang hebat.
Bahkan melampaui ekspektasi papa.
Walaupun sejak kecil kamu udah gak memiliki ibu kandung.
Tapi kamu tumbuh jadi perempuan yang baik.
Istri dan ibu yang luar biasa.
Dan sekarang menginspirasi orang lain.
Eh, mau ngapain nih Pak Rija?
Ya Allah, gini ya rasanya kalau punya pacar.
Helm aja dibukain.
Biasanya bak bik buk sendiri.
Oh ya ampun.
Biasa ngeliat Pak Rijanya yang kaku.
Tapi sekarang malah bisa rasain Pak Rija yang.
Bisa-bisanya dia biasa aja ya.
Makasih udah dibukain helmnya.
Gara-gara masalah ibu saya.
Saya harus dapat restu dari ibu saya.
Biar hubungan kita jadi sempurna.
Iya, kagak kenapa-napa, Pak.
Saya akan terus berusaha, Miss.
Akan terus saya berusaha untuk mendapatkan restu dari ibu saya.
Ya, biar cepet kamu menjadi calon istri saya.
Memperjuangkan cinta kita.
Kamu istirahat aja ya, kamu kelihatannya capek banget.
Kagum juga gue sama Pak Riza sama semangatnya.
Riza juga istirahat ya.
Saya akan terus berusaha, Amir.
Karena kamu perempuan yang layak untuk saya perjuangkan.
terima kasih pak
Maaf saya terlambat.
Ini adalah Pak Abimana, salah satu orang penting di perusahaan ini.
Oke, silahkan duduk.
Zanaya ini dikenal sebagai beauty influencer.
Orang-orang selalu menunggu konten dia sebelum membeli sebuah produk.
Akhirnya saya berhasil merebut BA Maharatu yang dilihat dari track recordnya.
Memang gak pernah gagal dan selalu membawa profit untuk klien bekerja sama dengannya.
Saya beserta staf dari Moluka.
Akan sangat senang kalau kita bisa bekerja sama sana ya.
Dan hanya untuk dia.
Saya ingin menjadikan brand ini nomor satu di Indonesia.
Tapi saya tahu itu bukan sesuatu yang mudah untuk kita capai.
Karena kita harus bersaing berat dengan kompetitor kita.
Udah selesai masaknya?
Kok kamu gak mandi?
Iya, ini baru mau mandi.
Aku udah selesai masak, pikir kamu udah mandi.
Aku dulu yang mandi.
Eh, tapi kamu udah ada janji tuh sama aku.
Kamu harus cerita soal Abimana.
Tapi aku mandi dulu.
Bagus.
Karena kita
Dan sekarang tugas kamu, Jar.
Perhatikan terus pergerakan Maharatu.
Dan kamu jangan berhenti mencari info-info classified mereka.
Gue gak akan diam aja, Al.
Masalah kita belum selesai.
Semua buat kamu usaha ini.
Ada perkembangan nggak?
Terus kamu di kantor gimana?
Ya kalau soal kerjaan ya lumayan, Ma.
Semua kan baru hari pertama.
Kira kira apa yang perlu dibenahi dan lain sebagainya.
Tapi lama-lama juga agak capek ya, Ma.
Buat orang terus masih ngurusin perusahaan sendiri.
Mama tahu kalau masalah perusahaan kamu.
Yang mama mau tanya, Jessica baik nggak?
Gimana kamu tadi di kantor?
Jangan berpikir terlalu jauh, Mama.
Ini kan soal.
Jadi kan aku harus mikirin juga soal perusahaan seperti apa.
Kerja di perusahaannya juga seperti apa.
Tujuan aku untuk masuk ke kantor dia adalah memperbaiki.
Mudah mudahan ini jadi awal baik.
Biar perusahaan aku juga bisa kembali pulih seperti dulu.
Gitu loh, Ibu Chandra.
Iya, mudah-mudahan aja ya.
Tapi yang jadi pikiran aku sekarang adalah.
Bukan satu-satunya, tapi bisa menjadi salah satu yang.
Memberikan harapan buat.
Perusahaan almarhum papa.
Karena beliau bisa jadi investor buat ngebangkitin lagi perusahaan di Malang.
Tapi kamu gimana cara pendekatan sama dia supaya dia mau invest ke perusahaan kamu? No?
Tapi yang pasti kalau soal Pak Abimana.
Kayaknya nggak mungkin.
Aku berhubungan langsung karena.
Pasti harus lewat Elsa kan?
No, jangan-jangan Elsa ini hubungannya udah deket ya sama Pak Abimana ya?
Sampai harus Elsa ikut-ikut campur ke sini.
Ya nggak tahu juga.
Bisa jadi kan, Ma.
Tapi ada baiknya coba aku.
Coba hubungin sendiri kali ya, tanpa melalui Elsa.
Coba ini kan demi perusahaan no.
Ngapain dia telepon?
Ya, kenapa, No?
Nanya aja apa.
Pak Abimana ada waktu untuk ketemu dengan saya.
Bicara tentang bisnis.

saya ingin tahu tujuan anda
Aku
apa yang kamu inginkan
Saya tahu tujuan Anda apa mengajak saya ketemu Pak Nino.

Saya hanya mau ketemu kalau ada Elsa.
Dan sekarang Elsa lagi di luar kota.
Jadi seperti kita harus menunggu sampai dia pulang.
Saya harus menutup telepon karena saya sedang menyetir.
Seperti dugaan aku, Ma.
Beliau hanya mau ketemu kalau ada Elsa.
Memang semua harus.
Terkoneksi dengan Elsa, Ma.
Kalau begini caranya ya.
Ya untuk itu aku juga gak tahu pasti.
Tapi kan sekarang Elsa.
Lagi ditugaskan keluar kota, Ma.
Untuk masa waktunya pun aku juga nggak tahu sampai kapan.
Mungkin apa yang dibilang mama ada benarnya.
Elsa dan Abimana sepertinya punya hubungan.
Tapi aku jadi penasaran sama si Abimana.
Dan kenapa baru sekarang namanya kedengeran?
Apa udah saatnya saya menceritakan masa lalu saya dan Abimana ke Andin ya?
Kalau lo gak bisa memberikan penjelasan yang kuat.
Atas kejadian yang sudah gue alamin dan gue rasain.
Lo harus tanggung jawab.
Dan lo harus bisa membayar.
Kenapa persahabatan kita jadi berubah begini, Abi?
Apa harus saya kasih tahu Andin?
Tapi saya nggak mau Andin jadi was-was.
Biarlah kekhawatiran ini dan kengerian ini biar saya simpan sendiri.
Tugas saya sekarang cuma melindungi Andin, anak-anak, dan keluarga.
Intinya saya harus mencari tahu rencana Abimana sebenarnya apa.
Apa alasan dia mendekati keluarga ini melalui Elsa?
Kalau ingat ucapan Abimana dulu dan kemunculannya sekarang.
yang berbarengan dengan elsa
Permasalahan BA Ratu.
Ini jadi pikiran yang rumit untuk saya.
Apa Abimana ada hubungannya dengan ini semua ya?
Ya mandi ya, aku tungguin nanti kita langsung makan malam bareng, oke?
Ya, duluan aja.
Udah mandi dulu cepetan.
Nanti lah, kamu duluan aja berangkat.
Nanti aja deh aku tanya lagi soal Bimana.
Atau bisa menunggu sampai Mas Al nyaman.
Dan memilih waktu yang tepat untuk bercerita.
Yaudah aku tunggu ya.
Ya, syukurlah Andin gak bahas Abimana.
Mudah-mudahan sih dia lupa.
Semakin bisa saya tunda akan semakin baik.
Sampai saya tahu apa yang direncanakan Abimana.
Kamu kenapa sih, Mas?
Kayak lagi ada yang dipikirin.
Enggak ada.
Kamu jangan bohong sama aku, Mas.
Ada yang kamu pikirin nih.
Cerita dong kenapa?
Enggak ada.
Gak ada apa-apa.
Beneran gak ada.
Kamu kepikiran sama video yang viral itu.
Salah satunya lah.
Itu juga bukan salah aku, Mas.
Bukan aku juga yang upload.
Kan juga orang lain.
Aku juga nggak tahu kalau bakal viral.
Tiba-tiba udah viral aja.
Ya, marahnya saya juga sebenarnya bukan.
gak ada apa apa
Ya cuman kesel aja kamu nggak minta izin ke saya waktu bawa Askara.
Aku janji aku nggak akan ngulangin lagi.
Aku janji aku gak akan ngulangin lagi.
Tapi kamu gak cemburu kan?
Terus apa dong yang buat kamu kepikiran?
Soalnya muka kamu masih mikir tau, Mas.
Apa tadi kan saya udah cerita.
Kayak ada sesuatu yang kau tutup tutupin.
Bikin aku penasaran.
Ada satu lagi lah sebenarnya.
Ini tadi Randy.
Saya di kantor itu.
Sempat kasih usul ke saya.
Dia minta kamu jadi brand ambassador Maharatu.
Nggak salah ini.
Ini beneran Pak Randy yang usul?
Ya jadi sebenarnya gini loh, Nin.
Ya, yang dibilang sama Randy itu ada benernya.
Karakter kamu itu memang mirip sama tema yang lagi Maharatu usung.
Ditambah lagi tadi karena video itu kamu lagi viral kan.
Banyak orang yang jadi tahu tentang kamu.
Followers kamu jadi bertambah.
Yang like juga banyak.
Meskipun apa yang kamu lakukan tadi itu sebenarnya sederhana.
Tapi cukup berkesan di mata masyarakat kan.
Tema yang lagi diusung Maharatu itu cantik tanpa meninggalkan jati diri, bercahaya tanpa mengabaikan keluarga.
Nah, itu semuanya ada sama kamu.
Saya memang mau memberitahukan kepada seluruh perempuan yang ada di Indonesia itu harus seperti itu.
Aku nggak tahu deh, Mas, ini.
Aduh, aku jadi brand ambassador Maharatu. Kayaknya nggak bisa deh.
Aku nggak yakin aku bisa membawa produk Maharatu jadi tambah lebih baik.
Ya gini loh.
Saya tahulah kenapa Randy tiba-tiba mengusul.
Itu selain memang kamu lagi viral dan memang cocok sama temanya ya.
Karena sebenarnya ada sedikit permasalahan.
Awalnya kita memang sudah punya calon brand ambasador.
Kita sudah deal-dealan.
Udah oke, tapi memang belum tanda tangan kontrak.
Tapi tiba-tiba ada satu brand baru yang menawarkan kepada sosok brand ambassador yang sudah kita hire.
Untuk menjadi BA nya mereka.
Dan mereka tuh bisa bayar dua kali lipat dari honor yang diberikan Maharatu.
Ya mungkin tergiur, jadinya pindah ke sana.
Sebenarnya bisa aja.
Dan tim juga lagi ngelakuin sebenarnya, Din.
Cari PA yang baru juga.
Cuman kan kemungkinan mereka akan melakukan hal yang sama lagi.
Mengambil calon brand ambasador Maharatu.
Namanya juga saingan kan.
Aku nggak tahu lah, Mas.
Aku harus ada waktu dulu untuk memikirkan ini semua.
Toh juga kamu masih mempertimbangkan kan?
Ya kalau mempertimbangkan pastilah.
Saya juga bukan tipe suami yang suka istrinya dipandangin banyak orang.
Apalagi kalau kamu jadi brand ambasador, udah kamu masuk TV kan.
Muka kamu ada billboard.
ya gak suka aja kamu dipandangin banyak orang
Nggak usah, udah.
Ya, tapi itu kan kalau misalkan saya nggak bisa menemukan lagi.
Mas, terus gimana Abimana? Kamu belum cerita loh.
Gak usah sekarang ya. Lain kali lah saya cerita.
Ya, suatu saat pasti saya akan cerita.
Karena masih ada sesuatu yang harus saya pastikan dulu.
Ya udah deh, aku tunggu deh sampai kamu siap buat ceritanya kapan.
Kan kamu tahu.
Aku ini siap.
Buat jadi teman cerita kamu.
Teman curhat kamu.
Segalanya deh buat kamu.
Aku nih seperti rumah.
Tempat kamu untuk pulang.
Di mana pun aku berada.